Bulan Mei menjadi awal musim bertelurnya penyu-penyu langka di kawasan konservasi penyu Taman Kili-Kili, Trenggalek.
Hingga saat ini sudah terdapat 11 penyu yang bertelur, sedangkan jumlah telur yang dihasilkan mencapai hampir 1.000 butir.
Telur-telur penyu ini kini menjadi pemandangan langka masyarakat Trenggalek.
Pantai Taman Kili-Kili yang ada di Desa Wonocoyo, Kecamatan Panggul, Kabupaten Trenggalek menjadi salah satu lokasi konservasi penyu di Jawa Timur.
Dalam setahun, terdapat puluhan penyu yang mendarat untuk bertelur.
Bulan Mei menjadi awal musim penyu bertelur.
Hingga saat ini terdapat 11 induk penyu yang mendarat dan bertelur di pantai Kili-Kili.
Dari belasan penyu tersebut menghasilkan hampir 1.000 butir telur.
Beberapa jenis penyu yang mendarat di pantai ini, di antaranya penyu sisik, penyu abu-abu, dan penyu belimbing.
Telur-telur penyu tersebut selanjutnya diambil oleh petugas konservasi untuk dipindah di tempat pasir yang aman, sehingga bisa menetas dengan baik.
Taman Gili-Gili dinilai paling cocok untuk proses penetasan telur penyu.
Selanjutnya, anak penyu atau tukik.
Yang telah menetas dipindahkan ke bak-bak penampungan hingga berusia 3 bulan dan siap dilepas kembali ke laut.
Induk. Tapi yang tahun 2015 itu.
Biasanya puncaknya pada bulan-bulan berapa?
Puncaknya bulan depan ini, Juni, Juli, yaitu.
Selama 6 tahun menjadi lokasi konservasi, jumlah induk penyu yang bertelur paling banyak.
Terjadi pada tahun 2013 yang mencapai 87 ekor.
Hingga kini, Taman Kili-Kili telah berhasil melepas puluhan ribu tukik ke laut.
Secara alami kan tukik itu setelah menetas dan keluar dari sarangnya, dia kan langsung ke laut.
Tetapi kami menahan dulu selama 1 sampai 3 bulan dengan harapan bisa meningkatkan persentase kehidupannya.
Keberadaan konservasi penyu yang dikelola kelompok masyarakat pengawas Pokmaswas.
Taman Kili-Kili ini diharapkan mampu melestarikan keberadaan penyu di laut bebas.
Mengingat hingga saat ini populasi penyu terus berkurang.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.